Ip, bantuin mak yuk.
Dia mau jadi relawan pejuang cinta.
Berarti semalam doa saya terkabul atuh kum.
Saya berdoa begini, Kum.
Mudah-mudahan minumannya ditukar jadi bandrek ya Allah.
Alhamdulillah ya kum ya.
Kayak Nabi Ibrahim ya.
Nabi Ismailnya ditukar.
Iya, ditukar sama domba.
Tumben jam segini belum datang.
Jangan-jangan diculik lagi.
Untuk menjadi anggota pejuang cinta.
Gak bisa, sudah penuh.
Sudah penuh bagaimana, Wak?
Kan Pejuang Cinta anggotanya baru dua.
Wasain sama Kang Aceng.
Maksudnya pejuang cinta itu nggak terima anggota baru.
Terus kalau saya mau daftar?
Saya bisanya jadi apa, Pak?
Kamu teh bisa jadi.
Relawan pejuang cinta.
Terus sebagai relawan, tugas saya apa saja, Wak?
Tugas kamu adalah.
Mensupport tim utama.
Eh, ada Kang Iip.
Bro, jadi nggak kita nyukur rambut?
Jadi dong, bro.
Tapi sebentaran ya bro nya.
Saya mau jemput Mas Suha dulu.
Mas Suha nggak ada di rumah.
Saya jemput Mas Suha.
Saya taruh di rumah.
Abis itu saya balik lagi ke sini ya.
Suha teh ada di dalam.
Mak kok ada di sini?
Bukan begitu, Ma.
Maksudnya kalau emak di sini yang ngurusin Edward siapa, Mak?
Emak bisa atur semuanya.
Dalam ada kerjaan kosong nggak?
Kasih kerjaan buat Iip.
Bantuin mak yuk.
Kang Ip teh ngapain ke sini?
Dia mau jadi.
Relawan pejuang cinta.
Iya, Bos Brai.
Bos Brai.
Duduk, duduk, duduk.
Cuy teh sudah pamit.
Gak enak di sana terus.
Semalam teh di rumah emak ada yang ribut-ribut.
Siapa yang ribut?
Dede sama emak, Bos Brai.
Makanya cuy jadi gak enak hati.
Makanya Cuy memutuskan untuk keluar dari sana.
Kum.
Kita ke Jonggol yuk.
Kita ke Ceimas beli sirup.
Ngapain jauh-jauh ke sana, Doi?
Bikin saja sendiri.
Iya, tapi kan sirupnya dari Ceimas.
Iya, maksudnya tidak usah jauh-jauh ke Ciimes.
Di dekat sini kan ada tokonya.
c i m a s hebat banget ya
Hebat ya, Kum.
Sirupnya udah masuk toko.
Iya atuh kum.
Mertua saya itu makin keterlaluan, Kum, si Wasain.
Dia lebih memperhatikan orang lain dibanding menantunya sendiri, coba.
Memangnya tidak boleh?
Kuasain perhatian sama orang lain.
Kamu egois sekali.
Wasain itu salah.
Di Ciraos ini keluarga terdekatnya kan saya.
Sama Debbie cucunya.
Coba, saya tidak pernah diberikan apa-apa.
Nggak pernah dibayarin apa-apa sama mertua saya.
Tapi si Aceng.
Cukur rambut dibayarin ke salon 80 ribu.
Padahal biasanya mah cuma kecurut kalau cukur.
Aceng, potong rambutnya di salon.
Aceng itu biasanya kalau potong rambut sama Wa Oding curut.
Nah, itu dia. Idoi aja tahu.
Gara-gara mertua saya cukurnya jadi di salon.
Kan tadi saya udah bilang.
Aceng itu kalau cukur rambut di Waoding curut.
Nggak mungkin ke salon.
Terserah kamu lah, Doi. Suka-suka kamu lah.
Kang Dadang mah sama kayak Aceng.
Udah siang begini.
Kok Dede belum pulang ya?
Ini teh ada apa, Juban?
Saya teh mau minta pendapat.
Tentang tanah saya.
Yang mau saya jual.
Kang Dasep kan tahu.
Kalau saya teh tidak punya istri.
Tidak punya anak.
Jadi kalau tanah itu teh.
Tidak ada yang merawat.
Atau bisa jadi.
Saya pikir tanah itu teh.
Mau saya jual saja, Kang.